Kamera pengawas ini merekam detik-detik pembacokan seorang pengendara sepeda motor. Ya.
Seperti diketahui, korban yang baru saja keluar dari area parkir rumah sakit di Jalan Salemba Raya, Senen, Jakarta Pusat.
Tiba-tiba dihampiri oleh pemuda tak dikenal dengan tangan menggenggam sebilah celurit. Tuh.
Seolah tak bersalah setelah melukai korban, pelaku meninggalkan korban dengan dibonceng sepeda motor oleh rekannya.
Aksi tersebut terjadi pada Sabtu malam lalu saat korban akan pulang ke rumah.
Korban yang diduga menderita luka sobek di pinggang sebelah kiri itu dilarikan ke ruang IGD rumah sakit.
Hingga kini belum diketahui pasti penyebab pembacokan tersebut.
Adapun aparat kepolisian setempat belum bersedia memberikan keterangan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.